Presiden Joko Widodo menyampaikan pidato perdana di konferensi tingkat tinggi ke-42.
Selama Indonesia memegang keketuaan ASEAN 2020.
Di hadapan para Perdana Menteri ASEAN, Jokowi menyerukan pentingnya persatuan.
Yang harus dibangun seluruh negara ASEAN.
Karena dengan bersatunya ASEAN, maka akan mampu membangun pertumbuhan ekonomi kawasan.
Saya yakin kita semuanya percaya ASEAN bisa.
Asalkan satu kuncinya, persatuan.
Dengan persatuan, ASEAN akan mampu menjadi pemain sentral dalam membawa perdamaian dan pertumbuhan.
Kita punya aset kuat sebagai epicentrum of growth.
Ekonomi yang tumbuh.
Jauh di atas rata dunia.
Bonus demografi, dan kestabilan kawasan yang terjaga.
Sebelumnya pada Rabu pagi, Presiden Joko Widodo menyambut para Perdana Menteri ASEAN di Hotel Merorah, Labuan Bajo.
Kedatangan diawali oleh Perdana Menteri Kamboja Hun Sen.
Disusul Perdana Menteri Laos Sonex.
Sipandon.
Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim.
Dan Sultan Brunei Darussalam Hassanal Bolkiah.
Berselang beberapa menit, untuk pertama kalinya Perdana Menteri Timor Leste Taur Matan Ruak hadir di KTT ASEAN.
Kedatangan selanjutnya dari Perdana Menteri Singapura, Lee.

Wakil Perdana Menteri Thailand Don Pramudwinai.
Dan Perdana Menteri Vietnam Pham Minh Chinh.
Tidak ada perwakilan Myanmar yang hadir di KTT ASEAN ke-24.
Setelah semua Perdana Menteri tiba, Jokowi mengajak kepala negara ASEAN untuk family photo dengan background kapal pinisi.
Di pembukaan KTT ASEAN, Presiden Joko Widodo mempersilahkan Perdana Menteri Timor Leste.
Untuk menyampaikan pidatonya.
Untuk pertama kalinya, Taur Matan Ruak berbicara di hadapan para pemimpin ASEAN. Termasuk 22 orang hospital
Perihal keanggotaan Timor Leste di ASEAN dan isu utama ASEAN seperti ekonomi digital, keamanan, dan stabilitas kawasan.
Vina Nabilah, Windri Hawadis, Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.